Tidak ingin terjaring razia parkir liar yang digelar Suku Dinas Perhubungan Jakarta Pusat pada Sabtu pagi di Jalan Mangga 2 Raya Sawah Besar.
Puluhan pengemudi ojek online panik dan berlarian.
Selain diangkut, petugas juga memberikan sanksi gembos ban bagi pelanggar aturan parkir.
Para pengemudi ojek online ini berusaha menyelamatkan sepeda motor mereka agar tidak diangkut petugas.
Namun upaya ini sia-sia.
Mereka akhirnya harus merelakan sepeda motornya diangkut petugas ke truk Sudin Perhubungan karena parkir di bahu jalan.
Selain mengangkut puluhan sepeda motor dalam razia parkir liar kali ini, petugas juga memberikan sanksi gembos ban.
Seluruh sepeda motor yang terjaring razia dibawa ke kantor Sudin Perhubungan Jakarta Pusat untuk didata dan dikenakan denda maksimal Rp250.000.
Mahardika Prakasa Satya melaporkan.
Razia dilakukan untuk menertibkan pengemudi ojek online yang menyalahgunakan fungsi trotoar dan bahu jalan sebagai lokasi mencari penumpang.
Sebenarnya oleh Dinas Perhubungan dengan operator ojolnya udah dikoordinasikan bahwa pihak ojol, manajemen ojol menyanggupi untuk kerjaan.
Biasanya kan di dalam kantong-kantong parkir yang ada di gedung sekitar Mangga 2 itu masih banyak yang kosong.
Dan mereka memang harus masuk ke dalam, itu kan jalan umum, nggak bisa kita pakai buat parkir sembarangan karena mengganggu akses yang